Teh. Iya, Im, gua heran. Emang lu kuat segitu banyak makan sendiri? Kagak. Tadi.
Sengaja gue beliin sebungkus nih buat manya si Tati. Oh.
Kenapa lu berhenti? Gue mau ke rumah mamanya si Tati dulu, nganter nih korma.
Ya sama tuh. Nih, lu ada uang kecil kagak? Bentar, Beh.
Ayo lama amat, ada nggak? Nih.
Semalam bapak gue nelpon lagi, Jack.
Lagi? Enggak. Dia minta dibeliin baju koko baru, sarung baru, sendal kulit baru, peci baru buat.
Lebaran, Jack. Terus kamu ngomong apa, Pur? Gue bilang belum punya duit. Pur, Pur, kamu teh jangan bohong.
Atuh, kan kamu lagi puasa. Gue nggak bohong ya, Tis. Emang gue nggak punya duit. Ojek, Bang. Iya, Bang. Ke mana? Ke
Tis, main PS yo, Tis. Gue lagi males ngojek. Nggak apur, saya males ketemu anak-anak SD. Kamu
Ajak Cimot aja. Diam lu, Mot. Nggak usah komentar.
Nganter nih korma. Sekalian pesen kue.
Kagak ada uang kecilan aja nih, saya belum ada kembaliannya.
Sebentar ya, saya masuk ke dalam dulu.
Kebetulan gua ketemu lo di sini.
Gue mau titip ini nih buat mertua lu.
Apaan tuh, Be?
Ojak jalan ya.
Eh, tar dulu.
Kasih tahu gue mau mampir ntar.
Merangas meringis begitu.
Ojak kebelet, Be.
Udah sana jalan.
Kapan beliin PS-nya?
Eh, kamu kan sebentar lagi mau ujian.
Nah, mending kamu belajar dulu ya.
Kalau belum bisa beliin PS-nya sekarang, Bagas minta uang buat main di rental.
Bapak nggak punya uang, ya.
Hei.
Bobby.
Katanya mau belajar.
Kalau kagak mau belajar.
Ke warung sana.
Beli kelapa parut.
Papa mau bikin santan.
Ini lagi mau ngelanjutin belajarnya.
Enggak, mau numpang boleh nggak, Om?
Yaudah yuk, Om juga mau ke sana.
Pakai helm dulu.
Enggak ah, Om, udah deket.
Kalau nggak mau, nggak jadi nih.
Nggak usah pura-pura.
Pura-pura buka buku.
Belajar jadi alasan.
Bilang aja kagak mau disuruh-suruh.
Padahal molor, ya kan?
Papa juga ngantuk nih.
Ada apa lagi sih nih?
Bobby lagi belajar.
Masa disuruh bantuin papa?
Padahal besok Bobby ujian.
Bobby ini nggak belajar, Be.
Dia pura-pura doang.
Padahal molor.
Biarin aja anak lu belajar buat ujian.
Ntar kalau nilainya jelek.
Lu juga yang malu.
Mau ke warung.
Beli kelapa buat bikin santan.
Mau ke rumah majikan calon bini gua.
Jangan sering-sering ketemu calon bini.
Emang kenapa, Det?
Kiri, kiri, kiri, kiri, kiri. Kipernya kurang jago nih.
Eh, Neng Tini.
Lagi sibuk ya?
Iya, lagi masak buat buka puasa.
Sama ikan buat lauknya.
Enak kali ya kalau dimasakin sama Neng Tini.
Ah, enggak juga.
Abang jadi udah gak sabar.
Pengen cepet-cepet nyobain masakan Neng Tini.
Bangun, udah beduk.
Udah beduk, be.
Sampai jumpa.